Sejumlah warga di perumahan Puri Kartika Ciledug, Kota Tangerang.
Mulai membersihkan rumah pasca terdampak banjir Minggu siang.
Dengan alat seadanya, warga membersihkan perabotan rumah tangga mereka.
Dan sisa-sisa material lumpur banjir.
Tidak sedikit barang-barang berharga elektronik milik warga.
Seperti televisi dan kulkas rusak akibat terendam banjir.
Menurut warga, selain faktor hujan, banjir di lokasi ini diperparah.
Jebolnya tanggul Kali Angke di sekitar permukiman.
Saat ini warga butuh bantuan air bersih dari pemerintah Kota Tangerang.
Karena mesin pompa air rusak.
Ya, banjir kata saya.
Udah langsung bebenah, nggak sempat nyelamatin banyak sih.
Yang penting saya mah baju aman dulu ya.
Saya ke atasin semua.
Kalau ini pernah masuk ular kan ke rumah kan.
Daripada ngindarin yang kayak gitu-gitu, ya udahlah.
Di lantai 2.
Nah, udah jam 4 subuh, itu lampu dimatikan.
Air di
Dalam udah sudah ada. Kalau di luar sih udah.
Kayaknya sih kalau kita berdiri begini udah nggak ini ya, udah nggak nyampe.
Sementara itu, sejak Minggu pagi.
Sejumlah warga di Jalan Kiai Haji Hashim.
Pondok Cabe, Kembangan Utara, Jakarta Barat.
Sudah mulai membersihkan rumah dan barang barang berharganya.
Yang sempat terendam banjir dari luapan Kaliangke.
Akibat dari banjir ini.
Sejumlah barang-barang perabotan rumah tangga milik warga.
Banyak yang terendam air banjir hingga berlumpur.
Akibat luapan Kaliangke ini.
Ada 80 kepala keluarga yang terdampak banjir.
Sabtu malam sudah turun sekitar 30 cm.
Nah, tadi subuh sudah jauh lebih baik ya.
Ya, ini dalam rangka bersih-bersih.
Mulai dari jam 3 malam bahkan saya bersih-bersihnya.
Karena apa? Kalau nggak ngikutin itu kan.
Sudah kering kan susah kita nempel debunya.
Ke depannya sih kalau bisa jangan sampai banjir lagi.
Ketinggian genangan air sudah berlangsung surut.
Warga berharap agar pemerintah segera memperbaiki pintu air Kaliangke.
Dan segera membangun turap di bantaran Kali Angke.
Agar tidak terjadi banjir kembali.
Tim Liputan CNN Indonesia.